Saudara Wali Kota Semarang, Hevearita Gunaryanti Rahayu, mendapat kunjungan dari perwakilan FC UNESCO.
Dalam kunjungannya ini, UNESCO berdiskusi dan mengapresiasi pemerintah Kota Semarang sebagai kota yang komprehensif.
Dan serius dalam menangani masalah stunting dan layak jadi kota percontohan.
Perwakilan UNESCO yang berkunjung ke Kota Semarang adalah Direktur Eksekutif EPSI sekaligus pakar lingkungan Ignatius Sutapa.
Kunjungannya kali ini untuk melihat penanganan stunting di Kota Semarang.
FC UNESCO ingin berdiskusi untuk mengetahui proses yang sudah dan akan dilakukan untuk mengatasi masalah stunting.
Di antaranya kemiskinan ekstrim, keluarga, lingkungan, gizi, ketahanan pangan, hingga peran masyarakat.
Wali Kota Semarang Hevearita Gunaryanti Rahayu menyebut angka stunting di Kota Semarang menurun signifikan sejak tahun 2019 hingga 2021.
Menuju kota Zero Stunting pada akhir Desember.
Ini tentu adalah salah satu bagaimana penanganan tadi yang kami sampaikan ini secara komprehensif, secara sinergi.
Antara OPD maupun stakeholder.
Kemudian yang kedua tentunya dengan memakai digitalisasi.
Karena kita tahu sekarang ini kalau tidak pakai digitalisasi juga tidak akan bisa memacu atau bisa melihat bagaimana proses-prosesnya.
Direktur Eksekutif APSI UNESCO, Ignatius Sutapa menyebut stunting adalah masalah bersama dan penyebabnya tidak hanya satu faktor.
Ignatius Sutapa melihat Kota Semarang yang serius dan komprehensif dalam menangani permasalahan stunting.
Sehingga Kota Semarang dapat menjadi satu model kota yang bisa dijadikan referensi bagi kota-kota lain di Indonesia.
Jadi modal awal gitu ya ke depan, karena barangkali kita membutuhkan model-model yang pas gitu ya dalam percepatan perumahan.
Prevalensi stunting itu untuk Indonesia.
Dan ini mudah-mudahan Kota Semarang ini dengan keberhasilannya ini.
Model gitu ya. Syukur-syukur nanti bisa menjadi model nasional, mengapa tidak? Ya. Hapsi.
UNESCO juga mengapresiasi Wali Kota Semarang, Mbak Ita, yang membuat menu masakan olahan yang penuh gizi dan bisa diterapkan di rumah tangga.
Kolaborasi organisasi perangkat daerah dan stakeholder yang baik membuat Semarang berhasil.
Sejumlah inovasi yang berhasil dilakukan Pemkot Semarang di antaranya urban farming, pasar murah dengan harga terjangkau,
Dan mendirikan rumah pelita untuk daycare balita membantu ibu-ibu pekerja.
Gina Wirana Putri, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.